Kementerian Kesehatan dan Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Telah menerima laporan peningkatan kasus gangguan ginjal akut pada anak.
Sejak Januari hingga 18 Oktober 2022.
Tercatat 206 kasus dengan 99 kasus meninggal dunia.
Jumlah kasus tersebar di 20 provinsi.
Perkembangan kasus yang dikenal dengan nama Acute Kidney Injury atau AKI ini.
Tertinggi terjadi pada periode Agustus dan September.
Hingga Rabu siang, Dinas Kesehatan dan Ikatan Dokter Anak Indonesia.
IDAI Sumatera Utara mendata ada 12 kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Tujuh orang di antaranya meninggal dunia.
Enam orang meninggal saat dirawat di RSUP Haji Adam Malik Medan.
Seorang lagi meninggal di salah satu rumah sakit swasta di Medan.
Dinas Kesehatan Sumatera Utara melakukan sejumlah langkah.
Untuk menangani dan mencegah terus melonjaknya kasus ini.
Dari Jambi, dua pasien anak yang mengalami gagal.
Ginjal akut meninggal.
Dua pasien berusia 8 tahun tersebut pernah ditangani Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher, Jambi.
Wakil Direktur Bidang Pelayanan Anton Trihartono menyatakan,
Pasien pertama menjalani perawatan 2 pekan lalu.
Meski sempat mendapat tindakan cuci darah sebanyak 5 kali.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Sementara pasien kedua yang dirawat pekan lalu meninggal dunia.
Sebelum mendapat penanganan cuci darah.
Kedua anak ini mengalami gejala awal demam dan berkemih sedikit.
kedua anak ini mengalami gejala awal demam dan berkemik sedikit
Pasien-pasien tersebut berasal dari Kota Bandung,
Kabupaten Bandung, dan daerah lainnya.
Mayoritas pasien adalah balita di bawah 5 tahun.
Dan usia tertua adalah 13 tahun.
Dari jumlah itu, beberapa pasien sembuh dan ada juga yang meninggal dunia.
Di Jawa Timur, 24 anak terdeteksi terjangkit penyakit ini.
Data IDAI Jawa Timur menyebutkan,
Penyakit gagal ginjal akut anak terdeteksi di kota Surabaya dan Malang.
Data ini berdasarkan jumlah pasien yang dirujuk ke rumah sakit.
Sutomo Surabaya dan Rumah Sakit Umum Daerah Saiful Anwar Malang.
Di Jawa Timur, hanya dua rumah sakit ini yang memiliki fasilitas cuci darah.
Yang dibutuhkan dalam penanganan kasus gagal ginjal akut pada anak.
Masyarakat diimbau untuk waspada memberikan obat pada anak.
Khususnya dalam penggunaan obat dalam bentuk sirup.
Jadi memang banyak sekali golongan obat yang bisa mengganggu ginjal.
Hanya memang syaratnya ginjalnya baik.
Dan hidrasi airnya itu tubuh cukup.
Maka itu gangguan tersebut bisa diminimalisir.
Saat ini penyebab penyakit gagal ginjal akut pada anak masih dalam penelitian.
Namun masyarakat diimbau untuk selalu memantau kondisi anak saat sakit.
Khususnya dengan gejala demam lebih dari 7 hari.
Diare, dan batuk pilek.
Apalagi jika anak mengalami penurunan jumlah urin.
Bahkan anak tidak buang air kecil sama sekali.
Karena ginjal tidak memproduksi air seni.
Tim Liputan CNN Indonesia.